Olahraga menjadi hal yang penting dilakukan untuk menjaga imunitas dan kebugaran tubuh, terutama di
Masa pandemi COVID-19 seperti saat ini. Sebagian orang pun masih memilih untuk berolahraga di
Luar ruangan dengan tetap menggunakan masker. Susah sih, nafasnya aja, ngatur pernafasannya jadi.
Nggak kayak biasanya. Terus tapi kalau lagi lari sih setengah aja sih Mas, saya begini. Itu kita tahu.
Informasi kalau memang kita untuk menghindari COVID-19 kita harus wajib pakai masker. Jadi
Sebenarnya kita pakai masker itu aja sebenarnya yang utama bagi gue, yang dua itu. Maunya sih nggak.
Pakai, cuman di sini diharuskan untuk pakai masker kan, jadi mau nggak mau saya harus pakai. Nggak enak.
Sih, nggak comfortable, udah gitu kemudian kan airflow-nya, oksigennya jadi agak sedikit tersumbat.
Menggunakan masker saat berolahraga sebenarnya memang tidak ideal. Saat berolahraga di luar ruangan,
Yang terpenting untuk dilakukan adalah jaga jarak aman dan tidak berolahraga.
Secara berkelompok. Dan bila memang harus menggunakan masker, ada beberapa tips yang bisa
Anda praktekkan. Memang sebenarnya yang paling benar tuh olahraga tidak disarankan menggunakan masker.
Karena pertama, pada saat kita menggunakan masker, pada saat berolahraga, itu oksigen yang masuk ke
Dalam paru-paru kita berkurang, sehingga oksigen di dalam darah kita juga berkurang, yang akhirnya
Proses untuk menghasilkan energi yang dipakai pada saat kita berolahraga jadi menurun, kita jadi sesak, terus kemudian.
Juga. Yang paling sesuai adalah dengan berjaga jarak tadi 4 meter, dan apabila Anda memang dirasa
Itu sepi, ya sebaiknya maskernya dilepas. Nanti kemudian misalnya harus melewati orang atau.
Berpapasan dan tidak mungkin berjaga jarak, dipasang, tapi paling tidak jaraknya jangan terlalu berdekat.
Baru pasang masker, paling tidak 2 meter sudah mulai dipasang maskernya untuk kemudian mendahului.
Penggunaan masker saat berolahraga juga sangat tidak disarankan untuk orang yang tidak terbiasa.
Berolahraga sebelumnya atau orang yang memiliki riwayat penyakit paru atau pernapasan. Dan yang
Terpenting, kenali kondisi tubuh kita sendiri. Segeralah beristirahat dan akhiri latihan bila
Nafas terasa sesak, mual, atau pusing. Erlangga Wisnuaji, Julian Asri, Jakarta.